Saudara, kita ke sorotan selanjutnya, biaya UKT diprotes mahasiswa karena dinilai terlalu tinggi.
Bagaimana sikap pemerintah menanggapi hal ini?
Kita akan berbincang dengan staf khusus Presiden Billy Mambrasar.
Anggota Komisi 10 DPR dari fraksi PAN Guspardi Gaus.
Ada juga Maulana Ihsanul, Ketua BEM Universitas Jenderal Sudirman.
Dan penyebaran informasinya pun tidak masif.
Kita bisa membahasakan bahwa ini seperti todongan.
Jadi ketika registrasi fisik, maba tuh belum tahu golongan UKT 1 tuh berapa,
Golongan 2 berapa, sampai golongan terakhir tuh berapa.
Tiba-tiba udah ada dalam sistem registrasi itu sendiri tagihannya.
Menanggapi aksi protes mahasiswa dan aspirasi masyarakat,
Sudirman mencabut Peraturan Rektor Nomor 6 Tahun 2000.
Tentang biaya UKT tahun 2018.
Pihak kampus yang berkonsultasi dengan pihak Kementerian Pendidikan.
Menggodok aturan baru terkait biaya UKT tahun 2022.
Sebenarnya cukup signifikan kalau dilihat.
Hanya mungkin kadang-kadang masyarakat atau mahasiswa.
Masih hanya melihat tarif tertinggi begitu ya.
Sehingga bagi mereka mungkin.
Padahal kalau dilihat misalnya ada perbedaan yang signifikan.
Yang sebelumnya di beberapa prodi katakanlah mencapai di atas 10 juta.
Sekarang bisa di bawah 10 juta.
Hanya memang ada penambahan level.
Begitu agar tetap dasar hukumnya sama.
Di mana penentuan UKT itu kan ditentukan berdasarkan BKT.
T-nya gitu.
Sekretaris Jenderal Direktorat Jenderal Pendidikan Tinggi.
Riset dan Teknologi Kemendikbudristek, Cici Sri Cahyandari,
Menyatakan berdasarkan aturan UU.
Biaya kuliah tunggal harus ditinjau setiap waktu.
Pada aturan tahun 2004, kami berusaha agar tata kelola PTN.
Makin baik dan transparan.
Dengan demikian, PTN dan PTN berbadan hukum.
Diberi ruang untuk menjalankan penetapan UKT.
Secara transparan dan akuntabel karena diaudit.
Pengamat kebijakan pendidikan Cecep Darmawan menyebut
Kenaikan uang kuliah tunggal jangan membebani peserta didik.
Menurutnya, hal ini harus jadi tanggung jawab.
Perguruan tinggi dan pemerintah.
Tanggung jawab pimpinan perguruan tinggi dan sekaligus juga pemerintah.
Dalam ini Kementerian Pendidikan.
Nah, sekarang bagaimana pengawasan soal UKT ya?
Pengawasan UKT itu harus dilakukan.
Tidak hanya sekedar melaksanakan perintah peraturan misalnya.
Ada diskusi dialog ya penentuan UKT ini.
Tidak seenaknya perguruan tinggi melakukan kenaikan itu.
Soal biaya kuliah mahal bukan sekedar persoalan mahasiswa dan kampus.
Pemerintah harus segera turun tangan.
Membantu anak bangsa tetap bisa mengenyam pendidikan tinggi.
Tim Liputan, Kompas TV.
Saudara, biaya UKT diprotes mahasiswa karena dinilai terlalu tinggi.
Bagaimana sikap pemerintah menanggapi hal ini?
Kita akan berbincang dengan staf khusus Presiden Billy Mambrasar,
Anggota Komisi 10 DPR dari fraksi PAN, Guspardi Gaus.
Ada juga Maulana Ihsanul, Ketua BEM Universitas Jenderal Sudirman.
Ini yang baru tersambung ada Mas Billy dan juga Maulana, betul ya?
Kita sambil menunggu Pak Guspardi untuk bergabung.
saya ke pak bili dan juga mas bili
Kita akan kembali betulkan sambungan dengan Maulana Ihsanul.
Apa yang dikeluhkan mahasiswa di Unsoed, Mas, soal biaya UKT, Mas?
Atas kesempatannya. Ya, seperti yang memang sudah ada di berita-berita saat ini.
Kita mahasiswa dari Universitas Jenderal Sudirman sangat-sangat mengeluhkan.
Terkait besaran UKT di kampus kita. UKT kita naik dengan golongan-golongan.
Dengan besaran-besaran yang sangat tidak wajar, naik 3 sampai 5 kali lipat.
Naik dengan secara ugal-ugalan dan secara penodongan seperti itu.
Jadi memang kita dari mahasiswa sendiri sangat meresahkan atas apa yang terjadi.
Atas apa yang ada dengan kondisi Unsoed saat ini. Seperti itu, Mbak Livi.
Dari berapa sampai berapa, Mas Maulana, kenaikannya?
Yang tadi Anda bilang ugal-ugalan itu seperti apa bentuknya?
Oke, contohnya di Fakultas Peternakan, di fakultas saya saat itu.
Paling tinggi adalah 2.500.000, sekarang besarannya bisa sampai 14 juta.
Ini naik lebih dari 5 kali lipat. Walaupun kemarin peraturan rektor yang problematik itu.
Nomor 6 tahun 2024 sudah.
Dicabut dan diganti dengan peraturan rektor yang baru, yaitu dengan nomor 9 tahun 2020.
Tapi tetap saja ternyata hasilnya tetap saja besarannya sama saja.
Tidak jauh signifikan perbedaannya, hanya di beberapa beberapa jurusan saja yang berbeda.
Gitu. Khususnya untuk Fakultas Peternakan sendiri itu masih sama.
Paling tinggi tahun lalu 2.500.000, sekarang 14 juta, seperti itu.
Nah, itu yang jadi pertanyaan saya, apa bedanya peraturan nomor 6 dan juga nomor 9?
Jumlah paling tingginya tadi menurut Anda perbedaannya tidak terlalu signifikan ya?
Iya, betul. Secara penurunan segala macamnya itu tidak terlalu signifikan.
Jadi ya sebenarnya sama aja gitu. Kita atas apa yang ada sekarang.
Kita akan tetap mengawal dan akan terus melawan seperti itu.
Untuk besarannya apakah sempat ada katakanlah dialog antara pihak kampus dengan mahasiswa?
Ada, ada. Jadi di tanggal 3 Mei kemarin kita sempat ada.
Diundang untuk audiensi dari pihak rektorat gitu.
Di sana kita dijabarkan terkait peraturan rektor terbaru tersebut.
Secara perhitungan-perhitungan dan segala macamnya.
Tapi tetap ternyata secara nominal, secara golongan-golongan yang ada.
Dan secara penurunan pun menurut kita itu masih belum bisa menjawab tuntutan-tuntutan kita.
Masih belum bisa menjawab segala keluhan-keluhan dan kebutuhan-kebutuhan kita.
Makanya dari itu saat tanggal 3 itu kita dari mahasiswa memutuskan untuk walk out.
Dan kita akan tetap dalam barisan melawan. Seperti itu.
Pak Guspardi, teriakan ini nggak cuma ada di Unsoed.
Tapi ada juga di sejumlah universitas negeri lain, di USU salah satunya.
Apa respon DPR melihat hal ini?
Ya, pertama saya perlu klarifikasi, saya di Komisi 2, bukan Komisi Bidang Pendidikan.
Jadi pertama tentu saya merasa prihatin terhadap kebijakan-kebijakan.
Yang dilakukan oleh perguruan tinggi yang berstatus PTNBH.
Di mana informasi yang kita dapatkan dari berbagai mass media.
Bahwa pada tahun 2024-2025 ini kebanyakan PTNBH dari berbagai perguruan tinggi.
Yang ada apakah UI, UGM, ITB, Universitas Sudirman, UIN, UNRI.
Itu melakukan kenaikan UKM yang luar biasa.
Ada yang 50%, 100%, dan malah ada yang 5 kali lipat dari biasanya.
Ini adalah sesuatu yang sangat memprihatinkan.
Tentu saya menghimbau kepada pihak pimpinan perguruan tinggi.
Untuk melakukan peninjauan ulang terhadap kebijakan yang diambil.
Terhadap kenaikan yang sangat fantastik.
Pak Guspardi, Anda masih bersama kami?
Baik, saya alihkan ke Mas Billy. Mas Billy.
Kita dengar keluhan dari teman-teman mahasiswa.
Ada tadi dari Unsoed begitu ya.
Tapi kan ini juga keluhan serupa juga datang dari banyak universitas negeri, Mas Billy.
Tapi kenapa pemerintah merestui kenaikan UKT?
Sebenarnya ini harus kita lihat dulu ya satu-satu.
Karena seolah olah menyatakan pemerintah merestui, pemerintah mana nih yang merestui.
Apakah yang dilakukan oleh para mahasiswa konstitusional atau tidak konstitusional.
Undang-undang dasar mengatakan bahwa kita harus menyediakan pendidikan seluas luasnya kepada masyarakat.
Diturunkan kepada Undang Undang Pendidikan Tinggi ya nomor 12 tahun 2022.
Juga menyatakan bahwa pendidikan itu harus diberikan seluas mungkin dan sebisa mungkin tidak berbayar kepada masyarakat.
Kalaupun berbayar, maka harus ada mekanisme-mekanisme lain yang harus ditempuh sebelum adanya kenaikan UKT atau sebelum adanya memberikan pinjaman online.
Apalagi yang menjadi kritik keras saya ke kampus alma mater saya.
Nah, kita lihat juga di anggaran.
Nah, ini juga yang harus dijawab oleh teman-teman DPR kan, karena kalau anggaran ini kan juga persetujuan antara eksekutif dan legislatif, dua-duanya.
Anggaran pendidikan nasional itu kan 20% dari APBN.
Tetapi yang dialokasikan untuk pendidikan tinggi itu sangat sangat kecil sekali ya.
Anggaran untuk pendidikan tinggi itu hanya sekitar 0,6% dari APBN atau 8,2 triliun rupiah.
Itu sangat sedikit sekali untuk membiayai 3.107 perguruan tinggi di Indonesia.
Di mana 100 banyak adalah negeri dan 2.900 adalah swasta.
Nah, faktor pertama adalah tentang kebijakan yang dikeluarkan lewat Permendikbud ya, Permendikbud nomor 2 tahun 2024 kemarin.
Yang kemudian memberikan keleluasaan kepada perguruan tinggi untuk menetapkan UKT.
Walaupun sebenarnya intensinya sangat baik, sangat benar, di mana tadi disampaikan oleh rekan rekan dari DPR bahwa dengan adanya peraturan ini.
Maka kita memberikan keleluasaan kepada perguruan perguruan tinggi berbadan hukum PTBN seperti yang dimiliki oleh misalnya ITB, UGM.
Untuk memiliki kreativitas keleluasaan untuk dapat mencari sumber sumber anggaran yang dapat memberikan keringanan kepada mahasiswanya agar mereka bahkan kalau bisa gratis.
Tidak membayarkan sama sekali.
Justru status hukum seperti itu diberikan agar perguruan perguruan tinggi punya cara cara kreatif.
Apakah dengan membuka unit usaha, apakah dengan kemudian membuat dana abadi.
Dana abadi, bahkan beberapa kampus negeri yang diberikan keleluasan untuk memiliki dana abadi, tidak semua berkreasi untuk memiliki dana abadi.
ITB saja sampai sekarang terseok-seok untuk dapat mengumpulkan dana abadi walaupun mereka sudah menunjukkan intensi mereka yang baik.
Jadi bagaimana satu, bahwa penganggaran untuk pendidikan tinggi.
Ini harus diubah dan ditambah anggarannya.
Dan ini menjadi kritik keras saya kepada teman teman baik di Komisi sepuluh.
Juga teman teman yang di eksekutif agar terjadi kesepakatan di mana anggaran pendidikan tinggi ini harus ditingkatkan untuk membiayai 3.107 perguruan tinggi.
Dan ada 9 juta mahasiswa Indonesia di mana kurang dari 1% yang terbiayai oleh beasiswa.
Yang kedua, jadi yang kedua adalah juga.
Anggaran tersebut kalau sudah dialokasikan, penggunaannya juga tepat guna.
Mungkin Bapak Ibu familiar dengan kritisi saya yang sedang saya angkat.
Baru-baru ini terkait dari pengelolaan beasiswa KIP yang diperuntukkan untuk mahasiswa.
Mahasiswa yang tidak sanggup membayar biaya kuliahnya ini malah kemudian dikelola secara tidak konstitusional.
Ini juga satu penganggaran harus tepat, harus konstitusional.
Yang kedua, penggunaan anggarannya juga harus akuntabel.
Apa yang dilakukan oleh Pak sudah tepat gitu.
Mas Billy, tapi kalau kita bicara soal anggaran kan prosesnya terlalu panjang ya.
Ini kan bicara soal deadline waktu yang harus dibayarkan para mahasiswa.
Karena proses kegiatan mengajar itu kan tetap berjalan, semester tetap harus dibayarkan.
Mahasiswa butuh solusi cepat, artinya bagaimana titik temu antara pemerintah dan juga pihak kampus nantinya untuk bicara soal persoalan ini.
Ya, dari semenjak merebaknya kasus pinjol yang diberikan kepada mahasiswa yang kemudian saya kritik.
Dan saya melakukan diskusi dengan teman teman juga di kementerian, baik Kemenkeu maupun Kemendikbud.
Di situ ada beberapa urgensi yang bisa urgensi solusi urgensi yang bisa dilakukan untuk menalangi hal ini.
Pemerintah memiliki dana abadi dari LPDP yang dapat dialokasikan secara urgent bagi mereka-mereka yang memang layak dan sudah terverifikasi untuk memperoleh bantuan studi.
Kemudian di dalam Undang Undang Nomor 12 Tahun 2012 itu disampaikan bahwa pemberian pinjaman dimungkinkan.
Ingat, tetapi tidak boleh memberikan bunga dan dibayarkan nanti setelah mahasiswanya lulus kuliah.
Dan ini yang harus dipikirkan bagaimana penganggaran ini harus ada secara urgent gitu.
Kita akan minta respon dari Maulana.
Usai jeda kita akan kembali di Sapa Indonesia Malam.
Kita masih membahas biaya UKT yang diprotes mahasiswa karena dinilai terlalu tinggi.
Bagaimana sikap pemerintah menanggapi hal ini?
Kita masih bersama dengan staf khusus Presiden Billy Mambrasar.
Ada juga anggota Komisi 2 DPR dari fraksi PAN, Guspardi Gaus.
Ada juga Maulana Ihsanul, Ketua BEM dari Unsud.
Mas Maulana, tolong direspon tadi pernyataan Mas Billy.
Oke, baik. Terima kasih Mbak Livi atas kesempatannya.
Pastinya pemerintah harus turun tangan untuk mengatasi hal tersebut.
Karena apa? Tadi sudah disebutkan bahwa ya memang ini hulunya adalah Peraturan Kemendikbud nomor 2 tahun 2020.
Bahwa kita tuh statusnya masih PTNBLU.
Di mana memang secara alur ya dari Unsoed ini harus meminta persetujuan dari pemerintah itu sendiri.
Untuk nantinya disetujui dan nantinya ditetapkan melalui peraturan rektor itu sendiri gitu.
Makanya di sini adalah ya sebenarnya pemerintah pun ikut andil gitu loh.
Dalam adanya permasalahan ini gitu.
Mulai dari Peraturan Kemendikbud nomor 2 tahun 2024 itu yang mengatur tentang SSBOPT.
Yang diadakannya standarisasi standarisasi untuk menentukan UKT itu sendiri gitu loh.
Yang mana memang setelah kita lihat peraturan itu sendiri gitu.
Itu adalah peraturan-peraturan yang tidak memihak ke kita sama sekali.
Standarisasi standarisasi yang dilakukan menurut kita sama sekali tidak sesuai dengan kebutuhan.
Contohnya standarisasi yang disesuaikan dengan pulau-pulaunya.
Jangankan pulau, kita dari Purwokerto.
Dengan yang masih satu.
Yaitu dengan teman-teman kawan-kawan kami yang di Semarang.
Itu sudah jauh berbeda di sana gitu loh.
Antara mulai dari UMR-nya, kebutuhannya dan segala macamnya gitu.
Tapi kenapa standarisasi ini harus diatur melalui peraturan nomor 2 tahun 2024 ini?
Pak Guspardi, kalau tadi merespon dari pernyataan Maulana soal ketimpangan UMR,
Bagaimana kemudian katakanlah pemenuhan hak para mahasiswa untuk tetap mendapatkan pendidikan tanpa biaya pendidikan yang memberatkan?
Ya, tentu saya pertama menyampaikan keprihatinan terhadap kebijakan yang diambil oleh pimpinan perguruan.
Saya berharap dengan kondisi sekarang ini di mana para mahasiswa melakukan demo.
Akibat kebijakan menaikkan UKT itu, menurut hemat saya, pimpinan perguruan harus mengevaluasi.
Dan tidak ada salahnya manakala mereka-mereka itu meninjau ulang kembali terhadap kebijakan yang mereka lakukan itu.
Karena ini adalah sesuatu yang sangat memprihatinkan bagi para mahasiswa.
Jangan dianggap mahasiswa itu orang yang orang tuanya.
Menengah ke atas.
Padahal tujuan dari didirikannya negara ini sesuai dengan Undang-Undang Dasar adalah dalam rangka untuk mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dengan cara-cara ini adalah upaya-upaya untuk menyingkirkan orang kelas menengah ke bawah untuk tidak bisa memanfaatkan perguruan tinggi negeri yang milik pemerintah itu.
Oleh karena itu saya berharap kepada pemerintah perlu.
Dilakukan peninjauan ulang, harus ada instruksi dari pihak kementerian meminta kepada para rektor untuk melakukan peninjauan.
Dan kalaupun ada kenaikan tentu harusnya yang wajar-wajar.
Jangan sampai kenaikan itu 50%, 100%, apalagi ada yang lebih 5 kali lipat dari nilai yang ditetapkan pada hari ini.
Mas Maulana, peraturan rektor nomor 6 sudah diganti ke peraturan rektor nomor 9.
Tapi menurut Anda harganya masih tetap tinggi UKT-nya, lalu berapa harga yang diinginkan mahasiswa?
Dan seperti apa jalan tengah yang diharapkan ke pihak kampus?
Oke, kalau dari kita sendiri memang secara tuntutan kita ingin dikembalikan terhadap peraturan rektor yang lama.
Yaitu mengatur tentang kebijakan ini.
Seperti itu, karena melihat dari laporan keuangan Universitas Jenderal Sudirman tahun 2022 saat itu.
Memang 50% lebih pemasukan Unsoed itu dari UKT mahasiswa.
Ketika dinaikkan sampai 100% lebih dan segala macamnya.
Padahal ketika naik 100% pun.
Berarti 100% pendanaan kampus itu dari mahasiswa.
Jadi kita keras, kita tetap ingin dengan tuntutan kita bahwasanya.
Kita ingin dikembalikan terhadap peraturan rektor tahun sebelumnya.
Meskipun tetap harus ada penyesuaian.
Karena pemerintah juga sudah mengaminkan untuk perubahan UKT begitu ya.
Nanti ini akan jadi PR buat Mas Billy dan juga kawan-kawan di legislatif.
Mas Billy ada yang ingin disampaikan singkat saja.
PTNBLU memberikan fleksibilitas kepada perguruan tinggi untuk mencari cara cara kreatif.
Mengurangi biaya keringanan biaya mahasiswa kuliah.
Kenapa kemudian dia membebani 100% pemasukannya adalah dari SPP?
Juga harus direvisi gitu. Itu menjadi.
Itu juga nanti akan jadi tetap akan jadi perhatian pemerintah pusat.
Dan juga tentu nanti bagaimana mencari titik tengah.
Karena bagaimanapun jangan sampai ada mahasiswa yang berhenti kuliah.
Karena beban finansial yang terlalu berat nanti ke depannya.
Mas Billy, Pak Guspardi dan juga Mas Maulana.